Lumayan agak sibuk.
Baru ada kesempatan sekarang, gak enak juga sama Catherine.
Ya udah, masuk.
Aku udah kelar.
Aku cuma mau informasikan.
Kan manis dilihatnya.
Akhirnya remisi-remisi saya disetujui.
Saya udah bebas.
Saya senang banget sekarang.
Mungkin ini hadiah dari Allah ya, Sa.
Agar lo gak sedih terus.
Setelah kejadian kemarin.
Ya walaupun gak ada yang bisa menggantikan dengan apa pun.
Dengan berita ini saya bahagia sekarang. Amin. Selamat ya, Sa. Iya, selamat ya, Sa. Din, Pas banget aku. Hai.
Sekarang. Ya nggak apa-apa, Din. Aku juga ngerti kok, pasti kamu tuh banyak urusan.
Urusan setelah kamu keluar dari rumah sakit. Maaf ya, jangan ngerepotin. Gak ngerepotin sama sekali.
Masuk ke dalam. Iya, gak apa-apa. Makasih.
Ya. Oh ya, gimana kondisi Angga? Ya alhamdulillah sekarang udah membaik nih.
Tapi tunggu benar-benar kondisinya pulih baru dia bisa pulang ke Jakarta.
Ya, baguslah. Emang lebih baik harus istirahat aja ya. Jangan ke mana-mana dulu.
Randy sekarang juga udah masuk kerja lagi. Banyak kerjaan yang tertunda kan dari kemarin.
Dan sekarang dia ngurusin. Kasian sebenarnya, capek dia pasti.
Siang ngantor, malam harus di rumah sakit jagain Catherine.
Ya, mungkin kita nyebutnya tuh bahasa cinta kali ya, Din.
Beruntunglah mereka kalau misalkan mereka berjodoh.
Ya, semoga aja mereka berjodoh.
By the way, gimana keadaan kamu setelah pasca kecelakaan?
Ya alhamdulillah aku baik-baik aja sih, aku gak ada masalah.
Cuma pasti masih ada rasa sedih lah.
Karena Keisha meninggal.
Pak Chandra juga, Catherine juga harus dioperasi dan sekarang belum sadar.
Dan handphone aku juga udah balik.
Nanti kalau kamu mau hubungin aku langsung bisa ya ke nomor yang lama.
Ya syukurlah kalau gitu, Nin.
Handphone Catherine gimana? Udah dibalikin belum dari polisi?
Udah dibalikin. Tapi ya kondisinya rusak parah nih.
Yaudah, aku masuk dulu.

Cepet pulih ya.
terus apaan ini kan

Aku fokus ke Keisha. Cuma kamu.
di saat itu aku juga panik
Sembuh.
Udah balik lagi seperti normalnya.
Kamu bisa menjadi saksi buat aku.
Karena Elsa sudah menuduh aku kalau aku tidak menjaga Keisha.
Kamu bisa membuktikan.
Omongan kamu ke Elsa.
Kalau aku menjaga Keisha dengan sangat baik.
Cepat sembuh.
Gue harus pergi dari sini sekarang.
bahaya juga nanti ada yang nganalin gue
Kemarin kan lumayan agak sibuk.
Baru ada kesempatan sekarang gak enak juga sama Catherine.
Udah kelar.
Aku cuma mau informasikan.
Tadi dapat kabar dari Pak Amar.
Kalau besok Elsa bebas.
Sebagai manusia kadang aku merasa gak bisa terima Elsa dibebaskan seperti ini.
Aku pernah masuk penjara karena tertuduh membunuh Roy.
Bahkan berpisah dari Mas Nino dan melahirkan Reina di penjara.
Begitu banyak rasa sakit.
Tapi balik lagi sebagai seorang kakak.
Aku bersyukur Elsa bebas.
Ya udah, selamat ya.
Dari kemarin kamu belum jawab.
Kamu ke kantor sebenarnya mau ngomong apa?
Kan udah pernah aku bahas ya.
Masa perlu aku harus bahas lagi?
Aku harus ke kantor.
Aku udah tenang.
Ada yang Andin sembunyikan.
Selama ini Andin gak pernah ke kantor.
Tapi mendadak menginjakan kaki di kantor.
Ya Allah, Kat.
Saya minta maaf ya. Baru sempat.
Sekarang aja.
ga terlalu banyak yang bekerja
Kemarin-kemarin.
Terlalu banyak duka.
jadi itu paling menghabiskan gaya
Biar kamu.
yangakses pemuka rumah ini
Di kantor.
banyak duka di rumah
Ya.
Ayo, Kat. Kamu pasti bisa.
Silakan, Pak.
kamu pasti bisa sembuh
Malam, Pak.
Mau pulang juga?
Iya, Pak, saya baru mau pesan taksi online.
Ada beberapa hal yang mau saya bicarakan.
apa yang mau saya tanya
Pak.

Aku.

saya estou semangkuk

saya juga temui peng preventif